Calon Bupati Kabupaten Barru nomor urut 3 Malkan Amin meninggal dunia akibat COVID-19 di hari pencoblosan.
Korban meninggal dunia di Rumah Sakit Wahidin Sudirohusodo Makassar, Sulawesi Selatan pada Rabu siang.
Sesuai standar protokol kesehatan, jenazah pasien COVID-19 dimakamkan khusus pasien COVID-19 di Kelurahan Romang Polong, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan.
Keributan sempat terjadi antara keluarga dengan aparat keamanan di lokasi pemakaman.
Keributan ini dipicu lantaran pihak keluarga tidak terima dihalangi memasuki areal pemakaman.
Malkan Amin sendiri merupakan kandidat bupati baru bernomor urut 3, berpasangan dengan Andi Rum.
Wakil Wali Kota Probolinggo, Jawa Timur Muhammad Sofi Subri meninggal dunia di RSUD Dr. Sutomo Surabaya pada Rabu pagi.
Almarhum yang terkonfirmasi positif COVID-19 sempat dirawat intensif di RSUD Dr. Sutomo, Surabaya selama 17 hari.
Kedatangan mobil pembawa jenazah orang nomor 2 di pemerintahan Kota Probolinggo ini disambut Wali Kota Probolinggo, Kepala OPD, ASN dan Muspida setempat di halaman Pemkot Probolinggo.
Setelah disolatkan, jenazah langsung dimakamkan dengan standar protokol kesehatan.
Pasca Bupati Cilacap Tato Suwarto Pamuji beserta istri terkonfirmasi positif COVID-19, ratusan aparatur sipil negara di lingkungan Pemkab Cilacap menjalani tes swab pada Rabu pagi.
Mereka terdiri dari para pejabat, staf, serta warga yang sebelumnya pernah kontak erat dengan bupati dan istri.
Hasil tes usap tersebut akan diketahui dalam jangka waktu 3 hingga 4 hari ke depan.
Tes swab masal ini dilakukan untuk mencegah penularan COVID-19 di lingkungan pemerintah Kabupaten Cilacap.